Halo, selamat malam. Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh buka-bukaan.
Mulai dari kerenggangan hubungan di titik terendah dengan Presiden Joko Widodo.
Hingga tidak diundangnya Nasdem dalam pertemuan di Istana Negara.
Karena sudah membentuk koalisi perubahan yang juga mendapat perhatian.
Di tengah isu kerenggangan, Surya Paloh justru bicara soal Pilpres 2024.
Dan kandidat calon wakil presiden Anies Baswedan.
Dengan Luhut Binsar Panjaitan, orang dekat Presiden Jokowi.
Apakah kerenggangan ini akan cepat berlalu atau malah berujung keretakan?
Dua kawan lama ini?
Pecah kongsi Surya Paloh dan Jokowi, semuanya akan dijawab secara buka-bukaan.
Dalam wawancara khusus dengan Surya Paloh, Ketua Umum Partai Nasdem di Political Show. Ya memang tidak diundang. Kenapa Pak alasannya Pak? Karena tidak mendukung partai capres lain Pak? Loh, ini kan Nasdem itu ya, kita harus bicara apa adanya ya, kan sudah memiliki koalisi.
Hari ini Presiden Jokowi tidak memerlukan saya dan Nasdem.
Apa memang besok juga tidak perlukan?
Apa lusa beliau tidak perlukan.
Apa sesudah dia tidak menjadi presiden lagi dia tidak memerlukan Nasdem?
Jadi wajar-wajar, dalam politik itu wajar-wajar saja.
Dan saya itu adalah pejabat publik sekali.

Jadi biasa kalau saya berbicara politik ya boleh dong.
Kalau bilang di titik terendah itu sudah bagus.
Yang saya takut kalau itu masuk kategori minus ya.
Jadi saat ini hubungannya minus?
Belum. Di titik.
Rendah, itu bisa naik kembali.
Tapi jangan mayonnaise.
Sulit dia untuknya bangkit kembali.
Indonesia banyak sekali pertanyaan tentang isu politik yang harus.
Saya tanya ke Pak Surya karena sudah berbulan-bulan kami meminta waktu sebetulnya, dan terima kasih hari ini mau meluangkan waktu. Kita langsung ya Pak Surya. Baik, baik, baik. Dari peristiwa yang paling baru, 2 Mei kemarin.
Presiden Jokowi mengumpulkan.
Ketua Umum Partai Politik di Istana Negara.
Tanpa ada Nasdem.
Dan Presiden mengatakan bahwa Nasdem memang tidak diundang, Pak Surya.
Karena sudah membentuk koalisi sendiri.
Respon Pak Surya seperti apa?
Saya harus menerima itu.
Daripada satu situasional.
Perkembangan situasional yang terbaru.
Dan itu kan keluar dari.
Statementnya Bapak Presiden ya, Bung.
Pak Jokowi menyatakan.
Bahwasanya Nasdem sudah punya.
Saya pikir benar itu.
Jadi Nasdem menerima begitu saja?
Ketika kemudian ada bentuk.
Pengusiran secara halus.
Terhadap Nasdem dari koalisi pendukungnya Pak Jokowi.
karena ini banyak yang mengatakan
Ini sebagai bentuk pengusiran halus, Pak.
Terhadap Nasdem, terhadap koalisinya Pak Jokowi?
Ada dua pendekatan.
Dalam kontekstual cara berpikir kita.
Kalau yang positif.
Harapannya Presiden Jokowi.
Untuk kita semakin memperkuat.
Posisi dan peran pemerintahan.
Merepresentasikan koalisi pemerintahan.
Di luar koalisi pemerintahan itu sendiri.
Yang selama ini barangkali belum.
Tersinergikan secara baik.
Memahami secara lebih utuh.
Seluruh kebijakan dan polisi pemerintahan.
Yang dijalankan oleh administrasi.
Roda pemerintahan di bawah kepemimpinan.
Bisa dijelaskan dan diperankan oleh Nasdem.
Nah, itu kalau kita berpikir.
Ya kalau negatif thinking ya memang benar lah.
Bukan, saya pikir bukan pengusiran. Oke.
Mungkin barangkali ya.
Sudah menyatakan ya saya ini.
Bagaimana ya, merasa.
Nasdem itu masih kita perlukan atau tidak.
Itu yang sedang dalam pemahaman pemikiran daripada.
Alam pikirannya Presiden Jokowi.
Kalau kita berpikir dalam perspektif.
Tapi kalau Pak Surya sendiri merasa bahwa Nasdem masih dibutuhkan dalam koalisi pendukungnya Pak Jokowi?
Saya pikir kalau kita berpikir secara normatif.
Tapi saya tidak hanya memikirkan secara normatif.
Saya mengusung Presiden Jokowi ini tidak dalam.
Aspek pendekatan normatif.
Toh saya mendukung Presiden Jokowi dan Nasdem ini bukan baru.
Periode 2019 ya.
Dan seluruh daya kemampuan yang dimiliki oleh Nasdem.
Bagaimana mengupayakan Presiden Jokowi.
Sebagai kandidat presiden.
Untuk terpilih menjadi presiden.
untuk terpilih menjadi presiden
Demikian juga periode berikutnya.
Seluruh kemampuan yang ada.
Mungkin orang yang paling sakit perut pertama.
Kalau terkena harus penyakit perut.
Karena melihat barangkali tren yang kurang baik.
Dari hasil survei terhadap Presiden Jokowi.
Ya pasti pribadi saya dan Nasdem.
Ini apa adanya.
Karena kita tidak berpikir secara linier.
Kita melakukan seluruh daya upaya.
Keluar daripada pemikiran-pemikiran yang linear tadi.
Nah, ini juga demikian.
Kenapa saya harus berpikir linear?
Hari ini Presiden Jokowi tidak memerlukan saya.
Apa memang besok juga tidak perlukan?
Apa lusa beliau tidak perlukan.
Apa sesudah dia tidak menjadi presiden lagi?
Dia tidak memerlukan Nasdem.
Nah, saya berpikir yang tidak linear tadi.
Hidup ibarat sebuah siklus.
Hari ini boleh dianggap barangkali.
Bung Surya ya dengan Nasdemnya.
Karena mengusung Anies Baswedan.
Mungkin tidak selamanya begitu.
Saya berpikir dalam hal yang positive thinking.
Jadi tidak ada hal-hal yang terlalu luar biasa.
Kecuali barangkali besok pagi.
Setelah wawancara ini Presiden menyatakan ya.
Saya akan mengambil sikap.
Partai-partai koalisi pemerintahan.
Di mana Nasdem barangkali sudah tidak kita perlukan.
Tapi sepanjang itu belum ada.
Seluruh komitmen yang telah saya utarakan.
Untuk mendukung kepemimpinan Presiden Jokowi ini.
Masih tetap berjalan.
Sebagaimana mestinya.
Kalau sudah tidak diinginkan kenapa tetap bertahan?
Meskipun tadi Pak Surya menyebutkan.
Komitmen.
Tidak sekedar pragmatisme.
Oke.
Kawan-kawan yang datang.
Baik Golkar, baik Gerindra mau PAN.
Hasil diskusi saya dengan Presiden Jokowi.
Bisa diterima atau tidak mereka.
Saya menyambut itu dengan secara hangat.
Dan mudah-mudahan hubungan kami juga tetap berjalan secara baik.
Pak Surya tadi menyebut ya.
Bahwa ini mungkin kurang pas karena pencalonannya Anies Baswedan.
Jadi faktor.
Utamanya memang karena Nasdem mencalonkan Anies Baswedan.
Sehingga dikucilkan dari Pak Jokowi dan dari koalisi pendukungnya, begitu Pak?
Anda sebagai presenter yang baik, anchor yang bagus.
Punya nalar, kemampuan daya analisis yang bagus.
Saya jawab sendiri.
Bapak merasa seperti itu?
Itu adalah merupakan mungkin spontanitas sesaat.
Spontanitas atau kemarahan?
spontanitas sesaat pak
Wartawan tanya kenapa nggak diundang.
Ya memang nggak diundang.
Kalau Pak Jokowi punya pemahaman, pemikiran, kepentingan yang lebih komprehensif.
Pasti dia akan bisa lebih berdiplomasi ya.
Itu coba saya cek undangannya.
Beliau begitu spontan.
Apakah ini akan memberikan konsekuensi?
Apa ada orang marah?
Pak Surya sakit hati.
Justru saya nggak sakit hati.
Saya tahu ini pemimpin, presiden kita.
Yang sekaligus kepala pemerintahan dan kepala negara.
Dia bapak dari kita semuanya.
Pak Surya, akan ada komunikasi ataupun pertemuan dalam waktu dekat dengan Presiden Jokowi?
Sepanjang Presiden Jokowi welcome, kenapa enggak? Oke.
Jadi belum ada panggilan pertemuan ya Pak ya?
Sebagai ketua umum.
Partai koalisi pendukungnya Pak Jokowi.
Setelah Bapak dan juga Nasdem mencalonkan Anies Baswedan sebagai capres begitu yang diusung oleh Partai Nasdem.
Bapak mengakui bahwa komunikasi antara Bapak dengan Presiden Jokowi yang dulunya kabarnya sangat dekat kemudian merenggang.
Itu fakta.
Nggak bisa ditutupin itu, Nana.
Kalau kita menempatkan sebuah jawaban yang lebih jujur, ya itulah apa adanya.
Anda pernah tanya, Pak, kepada Pak Jokowi kenapa harus seperti ini?
Karena kan Anda dan Partai Nasdem punya hak politik untuk mengusung siapa yang akan berkontestasi pada Pilpres 2024.
Kenapa kemudian membuat hubungan yang sudah terjalin lama antara Nasdem, Pak Surya dan Pak Jokowi harus merenggang hanya karena pilihan politik yang mungkin dalam tanda kutip berbeda, Pak?
Nah, mungkin masalahnya karena belum ada satu momentum yang tepat ya.
Saya lebih mengutamakan.
Agar keutuhan justru koalisi pemerintahan ini tetap terjaga.
Hingga lebih mudahnya.
Seluruh polisi kebijakan yang bisa dijalankan oleh Presiden Jokowi bisa berjalan.
Sebagaimana yang kita harapkan.
Jadi nggak pernah tanya sama presiden kenapa komunikasi kita renggang?
Kalaupun ada hal-hal yang serpihannya.
Pikiran-pikiran yang menggoda untuk perlu ditanyakan.
Kalau ini bukan merupakan hal yang primer begitu, yang utama.
Kita bisa tinggalkan itu dulu.
Nanti barangkali pada waktu yang lebih nyaman.
Kita bisa tanyakan itu.
Suatu saat Pak Surya akan tanya.
Ya, saya akan.
Kepada Presiden, kenapa kemudian kita harus merenggang seperti ini hanya karena Nasdem memilih jalan politik yang berbeda mengusung Anies?
Kita tidak bisa menyatukan semua yang sebenarnya merupakan sesuatu yang sudah kita miliki.
Apa yang sudah dimiliki dan apa yang pernah ada paling tidak.
Komunikasi, batiniah, hubungan yang begitu menyatu.
Itu kan sudah modal besar ya, yang harus bisa sebenarnya.
Menjadi sesuatu yang bisa kita andalkan bersama untuk menyatukan banyak hal.
Melaksanakan seluruh kepentingan.
Pak Surya, kami dapat informasi ya.
Anda sempat memberikan.
Masukan kepada Presiden Jokowi.
Supaya tidak menunjukkan endorsementnya secara terbuka.
Kepada calon-calon tertentu.
Pernah tanya Pak, kenapa presiden
Lebih menunjukkan endorsementnya ke.
Dua paslon yang lain?
Kepada Ganjar dan juga Prabowo?
Saya justru amat confident sebenarnya Presiden Jokowi.
Sudah memahami hal itu.
Beliau cukup memahami bagaimana.
Terhadap harapannya sendiri.
Sebagai kakaknya, sebagai pengusungnya.
Keyakinan ya. Beliau menginginkan.
Hal-hal yang baik.
Bahkan yang terbaik yang bisa dia tinggalkan.
Apa yang kita sebutkan dengan istilah.
Selesainya jabatan beliau.
Sebagai presiden dan kepala pemerintah.
Menunjukkan endorsement kepada tokoh tertentu.
Itu kan bukan legacy yang baik, Pak, dalam.
Sistem demokrasi kita. Bapak berikan.
Masukan itu nggak ke beliau?
Itu kan berpulang kembali kepada.
Dari seorang Jokowi.
Yang saya tahu adalah
Tekad dan semangat.
Beliau itu adalah bagaimana.
Untuk memberikan yang terbaik.
Tetapi ada hal yang
Tidak boleh dilupakan.
Seorang Jokowi hari ini.
Adalah sebagai seorang presiden.
Sebagai seorang kepala pemerintahan.
Nah, yang ketiga juga.
Sebagai seorang kepala negara.
Spirit sebagai seorang kepala negara.
Yang melekat adalah.
Spirit dan semangatnya.
Jadi Anda ingin katakan bahwa saat ini.
Pak Jokowi melupakan spirit kenegarawanan.
Yang beliau punya.
Masyarakat yang bisa menilainya.
Dan Presiden Jokowi sendiri barangkali.
Yang mampu untuk
Tolok ukur ya.
Ukuran-ukuran apa itu?
Beliau masuk dalam kategori mana?
Kalau beliau bisa menganggap.
Ya ini saya masih sebagai seorang.
Anda menyayangkan, Pak?
Presiden yang mungkin.
Luntur ketika menunjukkan endorsement kepada
Tokoh-tokoh tertentu. Anda menyayangkan.
Sebagai partai. Saya bukan menyayangkan.
Kalau saya disuruh pilih.
Ya saya pasti memilih.
Dari apa yang saya kenal.
Yang tidak bergeser.
Sebagai seorang yang ingin.
Mengabdikan secara totalitas dirinya.
Sebagai seorang bapak bangsa.
Itu aja. Jadi kalau kita bisa.
Simpulkan saat ini.
Hubungan Pak Surya dengan Pak Jokowi.
Ada di titik terendah selama.
Kalau bilang di titik terendah itu sudah bagus.
Yang saya takut kalau itu masuk.
Jadi saat ini hubungannya minus?
Belum. Di titik
Rendah, itu bisa naik kembali.
Tapi jangan minus.
Sulit dia untuknya.
Sekarang di titik terendah.
Ini titik masih rendah.
Spirit kita semuanya, terutama dari saya adalah
Untuk tetap terjaga.
Yang bisa tetap.
Yang cukup berarti bagi.
Suksesnya jalannya administrasi pemerintahan.
Di bawah kepemimpinan seorang Jokowi.
Selain hubungan yang rendah, Pak.
Antara Bapak dengan Pak Jokowi saat ini.
Dengan mencalonkan Anies Baswedan.
Bapak merasa juga bahwa hubungan Nasdem.
Dengan PDI Perjuangan di titik yang sama rendahnya.
Bahkan mungkin minus.
Saya nggak merasa begitu.
Hampir.
Berbeda program, berbeda pandangan.
Saya belum berjumpa dengan Mbak Mega.
Saya tanya apa Anda juga sepakat kalau
Nasdem ini harus dijadikan sebagai sesuatu yang
Katakanlah harus berhadapan.
Yang dibangun dengan koalisi yang begitu baik.
Saya belum tentu barangkali jawabannya Mbak Mega akan sepakat juga kan.
Semuanya kita sayang pada dasarnya.
Menjaga keutuhan pada dasarnya.
Itu yang kita butuhkan.
Karena ini memberikan implikasi sekali.
Apa kita memang sudah taken for granted?
Stabilitas nasional yang ada sekarang ini akan berjalan baik.
Dan terus akan berjalan baik kalau kita tidak merawatnya bersama.
Concern saya di sana.
Anda ingin bertanya dengan Bu Mega tadi Anda katakan.
Tapi sampai saat ini tampaknya belum ada komunikasi.
Ataupun pintu komunikasi yang terbuka antara Pak Surya dengan Bu Mega.
Anda mengakui bahwa ada kebuntuan komunikasi antara Belum.
Belum, kena waktu aja.
Saya tidak merasa ada kebuntuan.
Berarti sayang juga.
Toh pengenalan dengan Mbak Mega bukan lagi setahun 2 tahun ya.
Sudah hampir 40 tahun lebih begitu.
Ya semua buntu berarti kita di republik ini kan.
Kita cari apa yang terbaik.
Dari yang terkesan barangkali sulit, kita bikin jadi lebih mudah.
Dari terkesan barangkali kita tidak pas, kita bikin pas.
Saya pikir itu.
Goal besar kita bersama.
Anda berusaha untuk menjalin komunikasi nggak dengan Ibu Mega?
Artinya meminta waktu untuk bertemu.
Karena kan ini kalau tadi Anda katakan tidak ada kebuntuan komunikasi.
Tapi publik dan juga masyarakat.
Itu bisa melihat bahwa Nasdem dan juga PDI Perjuangan banyak berseberangan.
Banyak memilih jalan politik yang berbeda begitu.
Salah satunya yang paling krusial adalah soal sistem pemilu, Pak.
Sistem pemilu memang berbeda.
PDIP menginginkan yang tertutup.
Tapi kan itu kan berarti bahwa saya personal satu sama lain.
Sudah tidak ada bisa berkomunikasi kan.
Secara personal Anda ingin berkomunikasi dengan beliau?
Kalau secara personal Pak Surya ingin berkomunikasi dengan Bu Mega.
Secara organisasi apakah kemudian di masa yang akan datang, terutama di pemilu 2024,
Nasdem dan juga PDI Perjuangan bisa berkoalisi.
Atau memang ya kami sudah memilih jalannya sendiri-sendiri?
Kalau memang sekarang dengan capres yang berbeda ya pasti kita sampai kepada hantaran pada pemilu itu ya pasti berbeda.
Tapi kan kita tidak hanya melihat sampai kepada hantaran pemilu.
The next pasca pemilu juga harus kita pikirkan bersama.
Bagaimana kita mau melanjutkan pengabdian kita untuk membangun bangsa ini?
Apakah kita menganggap hanya kita aja yang bisa melaksanakan seluruh kebijakan politik negeri ini?
Dalam sikap kemandirian kita.
Atau kita mesti bisa meyakinkan diri kita.
Kita tidak bisa berbuat apa-apa tanpa kawan-kawan dalam membangun kebersamaan.
Jadi Nasdem mau Saya pikir kebersamaan itu harus tetap terjaga. Koalisi dengan PDI Perjuangan.
Dengan siapa aja.
Nggak ada batasnya itu.
Sekarang kita menghadapi pemilu.
Tapi kan tidak setiap hari pemilu.
Dia cuma satu hari.
Kemudian menghasilkan hasil pemilu.
Ada pemerintahan baru.
Mendukung pemerintahan baru atau di luar pemerintahan baru.
Atau kita hanya mengatur pemerintahan baru?
Ketika capres kita memenangkan pemilu, ya kita yang mengatur pemerintahan baru.
Prinsip dasar bagi Nasdem.
Jangan coba mengatur negeri ini hanya sendiri.
Tidak ada manfaatnya itu.
Dan itu tidak membangun semangat kebersamaan.
Memperkuat semangat persatuan kita.
Lebih mempermudah progres percepatan pembangunan itu sendiri.
Tapi bagi siapa pun barangkali kandidat lain, mungkin yang memenangkan pemilu nanti.
Ya, kita serahkan polisi dan belit politiknya.
Tapi bagi kita, tidak pernah keberatan untuk menyatakan.
Kalau dia memerintah, kita di luar pemerintahan.
Kan tidak demikian.
Atas pendekatan sepanjang terjaganya.
Hanya dua hal yang diminta oleh Nasdem.
Kita bisa bersama dengan siapa pun.
Saya pikir itu konsekuensi yang harus diterima ya.
Bagaimana kita sekarang ini untuk berkilah menyatakan.
Tidak ada itu pencegalan.
Nggak ada itu upaya-upaya untuk lebih menghambat agar Anies bisa maju terus.
Ya fakta lapangannya demikian.
Berarti memang ada penjegalan?
Ya pastilah.